Itulah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Alhamdulillah kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan.
Bersama saya Ari Ginanjar Agustian.
Dan dalam pertemuan kali ini saya akan mengajak memaknai.
Sifat Allah Al-Bar.
Bagaimana kita belajar dari sifat-sifat ini?
Saya ingin menyampaikan bagaimana kita bangsa Indonesia setelah 47 tahun.
Kita kedatangan tamu istimewa, yaitu Raja Arab Saudi.
Akhirnya datang kembali mengunjungi Indonesia.
Raja Salman disambut dengan gegap gempita.
Apalagi kedatangan sang raja.
Juga membawa serta anggota rombongan yang luar biasa, fantastis.
Lebih dari 1.000 orang.
Indonesia pun melakukan persiapan khusus untuk menyambut kedatangan tamu istimewa tersebut.
Dan nilai investasi yang ditanam di Indonesia adalah 93 triliun rupiah.
Betapa bahagianya bangsa Indonesia.
Kita yang senantiasa yang beragama Islam.
Pergi ke Saudi untuk melakukan ibadah haji dan umroh.
Bahkan lebih dari 250 ribu orang pergi haji ke sana setiap tahun.
Dan sekian lama ditunggu dan ia datang.
Apa yang kita peroleh?
Bukan hanya investasi uang.
Tetapi itu adalah sebuah kehormatan.
Sebuah kemuliaan yang diberikan kepada kita.
Dan mereka memilih Indonesia.
Menjadi tempat di mana beliau berlibur.
Sekarang saya ingin tanya kepada pemirsa.
Seandainya beliau tidak percaya kepada kita.
Seandainya beliau tidak merasa aman dan nyaman.
Apakah mereka mau datang ke Indonesia?
Kalau beliau tidak percaya kepada Indonesia.
Apakah mereka mau tinggal bukan hanya 9.
Tambah lagi hingga menjadi 12 hari.
Itu semua adalah.
Dan itu tentu saja dilakukan.
Oleh orang-orang yang memiliki hati dermawan.
Bukan hanya dermawan dengan uang.
Tapi dermawan dengan kunjungan.
Bukan hanya dermawan dengan investasi.
Tapi dermawan untuk memberikan kehormatan.
Kepada bangsa Indonesia.
Inilah yang disebut dengan sebuah investasi emosional.
Yang harus kita mampu baca.
Pemirsa yang dirahmati Allah.
Rizki itu datang.
Apabila kita memberi terlebih dahulu.
Barokah itu datang.
Kalau kita mau mengunjungi terlebih dahulu.
Apa yang diajarkan Raja Salman.
Dengan mengajak 1.000 orang.
Lalu berlibur di Pulau Dewata Bali.
Adalah mengajarkan kita.

untuk mau bersilaturahim
Untuk mau mengunjungi.
Untuk mau berbagi.
Serta memberikan kehormatan kepada tetangga.
Inilah sifat mulia yang dipelajari.
Apabila kita faham Allah Al-Bar.
Yang Maha Memberi dan Dermawan.
Adalah Dia yang senantiasa.
Memberi terlebih dahulu.
Menolong terlebih dahulu.
Membantu terlebih dahulu.
Yang memiliki sifat-sifat mulia.
Oleh karena itu pemirsa,
Yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
mengunjungi dan memberikan kepercayaan

Memberikan kehormatan, mengunjungi, dan memberikan kepercayaan.
Inilah investasi yang luar biasa.
Yang dilakukan oleh Raja Salman kepada Indonesia.
Kita harus mau belajar.
Untuk mendahului sebelum menerima.
Kita harus mau belajar.
Untuk memberi sebelum kita mendapatkan.
Terlalu banyak di antara kita.
Yang senantiasa menunggu rizki datang.
Rizki itu didatangi.
Rizki itu bukan ditunggu.
Tetapi diberikan kepada dia yang beriman kepada Allah Al-Bar.
Orang-orang yang beriman kepada Allah Al-Bar.
Dia lebih cenderung untuk senantiasa memberikan sifat kedermawanan.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Mudah-mudahan sifat dermawan bukan hanya dari sisi finansial.
Sifat dermawan dari sisi emosional.
Yaitu memberi, menghargai dan menghormati.
Sifat dermawan yang harus ada di hati kita untuk memberikan kepercayaan.
Harus kita berikan.
Allah Al-Bar, yang maha dermawan, yang maha memberi.
Adalah dia yang mengajarkan sifat mulia di hati setiap insan manusia.
Di bulan yang penuh rahmat, di bulan yang penuh barokah, di bulan Ramadan ini.
Maka tercipta sebuah keadaan.
Di mana sifat-sifat mulia dan kebaikan muncul di mana-mana tanpa menunggu.
Selama ini tertahan karena kita selalu bertanya siapa yang akan memberi terlebih dahulu.
Al-Bar mengajarkan kita.
Kok kita yang mendahului.
Untuk memberikan sebelum kita menerima.
Sama-sama kita berdoa.
Mohon kepada Allah Al-Bar.
allahumma ya allah ya berkata
Allah ya Bar, berikanlah kemuliaan di hati kami.
Berikanlah kemampuan dalam jiwa kami.
Untuk mampu senantiasa bersifat dermawan, bersifat agung, bersifat mulia.
Dan berikan kami kekuatan untuk tidak kikir.
Tapi memberi terlebih dahulu.
Allahumma ya Allah ya Bar.
Berikan pula kedermawanan di hati kami.
Rahmat dan barokah di bulan penuh berkah suci Ramadan ini. Rabbana atina fid.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wassalamun ala mursalin.